Pusat bukannya tanpa upaya untuk menyelesaikan problema ini, mulai dari pengerukan sungai dan waduk hingga pengembangan program pengendalian banjir berbasis Internet of Things. Selain itu, pemerintah Provinsi DKI Jakarta bersama pemerintah pusat juga terus berupaya merampungkan proyek sodetan Kali Ciliwung yang merupakan infrastruktur untuk mengurangi puncak banjir di Kali Ciliwung dengan cara mengalihkan aliran air ke Kanal Banjir Timur. Ketika Kali Ciliwung mencapai elevasi tertentu, ya, dalam perhitungan kami itu debitnya sekitar 300 kubik, maka itu akan kita mulai alihkan ke Kali Cipinang yang kemudian masuk ke Kanal Banjir Timur. Itu nanti sistem kerjanya dari sudetan itu seperti itu. Pada Januari 2023, Presiden Jokowi bersama jajarannya dan penjabat Gubernur DKI Jakarta Heru Budi Hartono meninjau perkembangan proyek sodetan yang kian mendekati rampung.
Pemerintah daerah itu.
Nah, sudah dilakukan kalau tidak salah Pemda itu 9 kilo, tinggal dilakukan 10.
Nah, pemerintah pusat.
Pusat dengan pemerintah daerah nanti juga memikirkan untuk bangun giant seawall.
Selain normalisasi sungai dan merampungkan proyek sodetan.
pemerintah provinsi dki jakarta
juga memiliki perkembangan proyek sedetan yang kian mendekati rampung
Jakarta juga melakukan inovasi.
Sekaligus terobosan lain, pengendalian genangan dan banjir.
Bekerjasama dengan pemerintah pusat, DKI juga membuat ruang limpah sungai.
Melalui proyek 942 atau 9 polder.
Dan dua peningkatan kapasitas sungai.
Program infrastruktur untuk menciptakan ruang terbuka biru ini menelan biaya hingga 1 triliun rupiah.
Yang dialokasikan pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Dari dana pinjaman pemerintah pusat.
Melalui program pemulihan ekonomi nasional.
Ruang limpah sungai serupa dengan waduk atau floodplain.
Yang difungsikan untuk menangani limpahan air sungai.
Sehingga mengurangi beban aliran sungai di kawasan hilir.